Seorang anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Karawang babak belur dihajar puluhan orang.
Aksi pengeroyokan itu diduga akibat korban memposting dan menyebarkan meme Amin Rais dan Habib Rizik Sihab melalui grup WhatsApp.
Kasus pengeroyokan ini masih ditangani kepolisian Polres Karawang.
Diduga lantaran memposting dan menyebarkan meme bergambarkan Amin Rais dan Rizik Sihab.
Hitler Nababan, salah satu anggota DPRD Kabupaten Karawang dari Partai Demokrat.
Dikeroyok puluhan orang yang berang dengan ulahnya yang dianggap melecehkan tokoh nasional Amien Rais dan Imam Besar Front Pembela Islam.
Seperti yang terlihat pada video amatir, massa terus berusaha untuk memukul Hitler meski sudah berusaha dilerai petugas dan pihak DPRD Karawang.
Untuk meredam amarah massa, Polres Karawang langsung mengamankan Hitler Nababan.
Dari kepungan massa.
Dan melarikannya ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan perawatan medis.
Terjadi kejadian keributan antara pihak-pihak tertentu dengan korban, ya, sehingga korban mengalami luka pada beberapa bagian tubuhnya. Saat ini untuk korban kita amankan dan kita bawa ke rumah sakit untuk menjalani pengobatan.